Di balik kemenangan Timnas U16 di Piala AFF 2018,
Ada dua pemain idola yang kini mulai tenar diperbincangkan pecinta sepak bola.
Mereka adalah kembar bersaudara Bagas dan Bagus.
Bahkan Bagus kini menduduki top skor dengan torehan 6 gol.
Namun siapa sangka sebelum menjadi top skor, Bagus dulunya adalah pemain belakang.
Bila Brazil memiliki pemain kembar,
Fabio dan Rafael da Silva yang pernah bermain di Manchester United.
Demikian halnya tim nasional Indonesia yang berlaga dalam Piala AFF U16 di Stadion Gelora Sidoarjo.
Mereka adalah Amiruddin Bagas Kafa Ariski dan Amiruddin Bagus Kafi Lafikri.
Yang menjadi satu mesin serang dalam Liga Piala AFF U16 2018 saat ini.
Putra pasangan Yuni Puji Istiono dan Dewi Kartikasari.
Kelahiran 16 Januari 2002 ini.
Menjadi andalan di skuad utama Timnas U16.
Keduanya memiliki strategi dan penyerangan yang khas dalam gol-gol yang dilesatkannya.
Pada pertandingan melawan Filipina dan Myanmar.
Posisi Bagas itu sebenarnya di depan, Bagus yang di belakang. Gitu.
Karena di awal itu saya kira yang Bagas itu yang bagus, yang bagus itu Bagas.
Akhirnya kebalik terus sampai sekarang gitu.
Tapi tentu ini positif buat saya, Bagas itu bisa main di dua posisi.
Sekarang bahkan Bagas bisa main di tiga posisi.
Dengan posisi barunya di skuad timnas ini,
Bagas dan Bagus mengaku sangat menikmatinya.
Mereka juga berharap dan berusaha agar dapat membawa Piala AFF U16 2008 saat ini.
Ke hadapan para supporter timnas Indonesia.
Ya, saya menikmati posisi baru saya, itu tantangan buat saya.
Juga itu kemauan dari pelatih, jadi saya harus menikmati bisa bikin posisi baru itu.
Apalagi AFF ini di Indonesia juga kita harus maksimal.
Bagus sendiri saat ini berhasil mencatatkan diri sebagai top skor sementara.
Dan pencetak umpan terbaik dalam ajang Piala AFF U16.
Riku Hardiansyah, Sidoarjo.